Ya udah Van, kami pamit dulu ya.
Maaf nggak sempet ngabisin makanannya.
Lain kali kami yang sini lagi untuk nyobain makanannya.
Kesehatan lebih penting.
Yaudah, saya antar ke depan ya.
Mas Randy kenapa ya pakai pergi?
Apa dia tiba-tiba berubah pikiran gak mau ketemu sama gue?
Ya Allah, kenapa sih hubungan gue sama dia ribet banget?
Kamu mau nggak bantuin aku masak?
Ya, kebetulan aku baru dapat resep sup tim ayam dari Tante Rosa.
Ket, ket, ket.
Ya ampun, kamu ngapain?
Itu kok sayurannya malah kamu blender sih? Harusnya kan bumbunya yang kamu blender.
Kamu lagi kenapa sih?
Kamu gak fokus? Lagi ada masalah?
Sebenarnya ada yang mau aku ceritain sama kakak.
Oke? Aku siap dengerin.
Halo Mas, kamu di mana Mas? Kok belum datang?
Iya, saya malah ngedadak gak enak badan.
Dan kayaknya nggak jadi joggingnya.
Barusan banget saya mau telepon kamu, mau ngasih tau kamu.
Oh, ya udah Mas, mau gimana lagi kalau Mas Randy sakit?
Kok udah selesai, Mbak? Cepat banget. Belum ada setengah jam.
Yaudah kita pulang aja deh. Tadi tuh sebenarnya aku janjian sama Mas Randy.
Pak Randy. Tadi saya lihat Pak Randy. Belum lama pergi dia.
Aneh kan, Kak? Padahal dia loh yang ngajakin aku. Mas Randy juga yang ngebatalin.
Aku nggak tahu sih kalau menurut kakak gimana.
Cowok tuh kalau kayak gitu kenapa sih dia udah ilfeel gitu sama aku, nggak mau sama aku, berubah pikiran ya?
Aku tuh sebenarnya penasaran banget pengen nanya sama Mas Randy, cuman aku takut, jadi aku diem aja.
Kamu ada ngelakuin sesuatu hal gitu nggak yang bikin Randy tuh ngebatalin janjinya sama kamu?
Kayaknya nggak ada deh, Kak.
Aku cuman ketemu sama Pak Nino dan keluarganya. Itu juga ngomongin masalah kerjaan.
Udah, nggak ada apa-apa lagi.
Kamu tahu nggak?
Aku tuh pernah banget ngalamin hal kayak kamu.
Kok buat gue?
Ya jadi waktu itu tuh aku kesel banget sama Angga. Aku kira tuh Angga tuh gampang banget terpesona sama perempuan lain.
Ya, cuma karena dia itu ngira aku tuh nggak datang. Makanya bunga itu dikasih ke teman perempuannya yang kebetulan datang ke kafe itu.
Ya, mungkin Randy kayak gitu juga, Kat. Dia mikir kamu itu sama Nino, makanya dia itu nggak enak ganggu kamu.
Gini deh, mendingan kamu tuh jelasin semuanya ke Randy. Terus kamu, ya pokoknya jelasin semuanya supaya nggak ada salah paham lagi kamu sama Randy. Gimana?
Ya udah Kak, nanti aku coba.
Makasih banyak ya, Kak.
Yaudah yuk, masak lagi.
Itu kasihan kakak kamu flu tuh.
Jadi ini nggak di blender kan?
Ini nih kamu mendingan blender bumbunya aja deh. Aku potongin ya bentar ya.
Ternyata sampai hari ini aku masih sangat sakit hati kalau dengar nama perempuan itu disebut.
Aku mendadak ngerasa gak enak badan. Kita bisa pulang sekarang aja. Udah malam juga kan?
Makanannya belum habis, Ma.
Maaf, Mbak Sarah mau saya panggil orang-orang saya untuk beliin obat di apotek. Deket kok.
Enggak usah. Ini saya cuma butuh istirahat aja kok.
Ya udah, Van, kami pamit dulu ya. Maaf nggak sempat ngabisin makanannya. Lain kali kami yang sini lagi untuk nyobain makanannya.
Ya. Ya, ya, ya. Kesehatan lebih penting.
Yaudah, saya antar ke depan ya.
Aku baper ya Mas lihat tadi. Aku lagi ngebayangin kalau misalkan nanti Rena udah besar, terus dia jatuh cinta dan dia menikah sama cinta sejatinya. Semoga pernikahannya kayak tadi ya.
Insya Allah lebih bagus nanti ya.
Cinta sejati itu apa, Ma?
Cinta sejati itu seperti mama dan papa, ditemukan oleh adanya takdir dan akhirnya menikah.
Tapi mah, aku gak mau cepat besar.
Karena aku mau bareng papa mama terus. Nanti kalau aku besar nggak sama papa mama lagi dong.
Enggak kok sayang, masih bisa terus sama mama sama papa. Kalau Rena udah besar nanti.
Iya, ini selalu ada di kantong saya soalnya. Sorry, sorry.
Itu masalah Om Irfan gimana? Besok jadi ketemu?
Ya maaf Om, aku baru bisa nelfon lagi. Ini aku baru kelar dari acara pernikahan temennya Mas Al.
Jadi gimana Om besok? Mau ketemuan di mana dan jam berapa?
Besok jam makan siang di rumah Om gimana?
Oke, boleh, boleh, boleh.
Oke siap. Terima kasih ya Om ya. Assalamualaikum.
Ini Om Irfan besok minta ketemuan jam makan siang di rumahnya.
Ini dia juga udah kirim share locationnya kok, Mas.
Oke, jam makan siang ya.
Om Irfan pasti seneng banget.
Asik, aku mau ketemu Ovan.
Papa ambil koper.
Pelan-pelan ya. Ini nanti tangganya agak tinggi ya, sayangnya.
No, akhirnya kita sampai ya.
Ya, biarpun agak telat tadi karena delay, tapi yang penting udah sampai. Kamu semangat sayang ya.
Alhamdulillah, Ma. Kita udah sampai di hotel. Kita ke hotel ya.
Ini naik ke kiri, sayang. Agak nanjak ya. Ya, oke, terus terus.
Aha, kamu sudah diantar Tika?